Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Mau pulang bareng gak?
Kebetulan hari ini saya pulang cepat.
Iya, sekarang saya jemput.
Nih, mak bawain kue dari pengajian.
Iya, Mak. Bagus kan, Mak?
Elah, Tati.
Brosur fotokopi yang jelek kayak begini aja lo bilang bagus.
Orang yang udah bikin cakep-cakep full color aja belum tentu dilihat orang.
Apalagi cuma fotokopian jelek begini.
Roti.
tuh tuh tuh
Diangkat aja dulu, Pak, teleponnya.
Siapa tahu darurat.
Bapak lagi main di rumah tetangga.
Kamu gak usah tahu atuh tetangga yang mana.
Kamu tenang aja.
Bapak baik-baik di sini.
Kamu gak curang?
Ya kagak lah, Pak. Saya kan pemain catur yang fair.
Assalamualaikum, Neng Ineke.
Masih di kantor?
Mau pulang bareng gak?
Kebetulan hari ini saya pulang cepat.
Alhamdulillah bisa meren.
Iya. Iya, sekarang saya jemput.
Ini saya, Pak Sastra, yang tadi minta tolong anterin burungnya.
Orangnya ada kok, Pak.
Oh iya Mas, makasih ya Mas.
Loh, kok Mas Purnomo langsung bicara minta maaf ke saya?
Burung yang saya bawa tadi.
Hilang di jalan.
Saya janji akan menggantinya.
Kamu kenapa, Jak?
Marah sama gua.
Gara-gara gue bikin brosur dagangannya si Tati cuma pakai kertas fotokopian.
Yang sabar ya.
Kata bapak saya, hidup ini memang penuh dengan cobaan.
Tapi kita harus tetap sabar.
Digituin aja ngambek cemen.
Digituin aja.
marah sama gue
Merah.
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
Bye.
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
marah sama gue
Justru saya yang meminta maaf sama Mas Purnomo.
Mall.
Karena tadi saya salah mengasihkan kandang burung yang tidak ada isinya, Mas Pur.
Jadi kandang burung yang saya bawa tadi nggak ada burungnya?
Saya kan tadi sudah bicara seperti itu.
Nah, sekarang Mas Pur mau nggak antarkan burung saya ke tempat yang tadi?
Habis ini saya ada urusan lain.
Oh, ya sudah kalau begitu.
Ini Mas, saya tetap bayar uang 100.000 untuk Mas Pur.
Makasih, Pak.
Yaudah Mas Pur, kalau gitu saya permisi.
Masya Allah, Pak. Bapak teh lagi di sini.
Iya, lagi asik main catur sama si Cimot.
Bapak udah makan?
Udah makan bubur dua mangkok tadi.
Bapak makan dulu atuh, terus main lagi.
Nanti Bapak masuk angin, sakit.
Kan Tis juga yang repot, Pak.
Nggak mau, Bapak lagi main catur, lagi seru sama si Cimot.
Ya kan, Mot?
Iya nih, Kang Tisna gangguin orang yang main catur aja.
Udah Bapak makan dulu, nanti main lagi ya.
Nggak mau ah, gua paling main catur.
Nanti Bapak sakit, Pak.
Bapak belum lapar.
bilang ke aku
Mas Pur lagi usahain buat beliin Pak E HP yang ada kamerane.
Suwun banget ya, Las.
Nanti pulang jam berapa ya?
Belum tahu, Bun.
Soalnya ayah ada bisnis jual beli tanah.
Kalau pulang sore berarti Bunda nggak usah masak siang.
Ayah pamit jalan dulu.
Pakai lauk apaan?
Tempe sama bihun.
Kalau begitu bapak mah pakai telur sama perkedel kentang, Pok.